Bari, saya tahu orang tua kamu itu siapa.
Bawa aja ke rumah sakit.
Ona lagi di dapur dulu ya.
Adik Centin belum ketemu juga.
Nanti juga pulang.
Kalau sampai my wife belum pulang juga malam ini,
Anak-anak di kampung Ben itu ke kantor polisi.
Biar mereka semua ngeband di penjara.
Kalau teman-teman saya dimasukin ke penjara, saya juga ikut.
Adik dari mana?
Kamu dari mana?
Acil.
Habis jalan-jalan tadi, Pak.
Jalan-jalan bikin heboh orang sekampung.
Acil belum tidur, Pak. Ah.
Pokoknya jangan diulangi lagi.
Makasih, Tanski.
Itu buat apa?
Yang ada itu suami dulu, baru istri.
Bu, bikinin teh manis.
Gulanya sih ada, tapi tehnya habis.
Itu mah air putih manis satu, bukan teh manis.
Jadi kagak mau.
Ya mau sih.
Omski mau sharing.
Ada apaan, Mi?
Ada kabar gembira, Bi.
Kabar gembira apaan?
Venue resepsi pernikahan Warno sama Acil Be udah dapet ya.
Gelora Bung Karno.
Mami mau bikin acara resepsi pernikahan.
Apa mau bikin kompetisi sepak bola?
Hiburannya final sepak bola.
Jadi acaranya itu meriah banget, ramai.
Terus Mami mau undang artis-artis semua.
Mau Mami undang?
Artis papan atas, artis papan tengah, artis papan bawah.
Sampai yang tidak punya papan, Mami undang.
Ntar kalau semua artis Mami undang.
Yang ngisi acara televisi siapa artisnya?
Nanti diisi acara ceramah aja semua.
Biar bareng masuk surga se-Indonesia.
Sekarang tuh apa-apa mahal ya, Pok.
Bener nih, cabai aja mahal banget ya.
Siapa sih? Tahu.
Si Acil teh udah ketemu?
Biasa anak muda.
Motornya kenapa, Pak?
Pengen diajak jalan jalan.
Sumpek di rumah terus.
Saya baru tahu, Pak.
Ada motor yang diajak jalan-jalan.
Berarti pengetahuan kamu bertambah hari ini.
Mangga, Pak. Ngapain lo di situ?
Dasar orang aneh. Berantem lagi. Cantik, cantik. Acil, Acil, ada.
ada hp lagi sih
Gak tau nih, Bu.
Ada manusia aneh.
Ini kenapa lagi sih?
Saya dan adik cantik lagi.
Lagi latihan olah vokal.
Kan dia udah lama ya gak ngeband.
Jadi biar penak gitu, Tanski.
Lagian lu dari kemarin.
lo gak tau
lo gak tau
Bu.
lo gak tau
lo gak tau
Nanya.
lo gak tau
lo gak tau
Masa gitu aja nggak ngerti sih, Tanski?
Ya wes, saya keluar dulu ya.
Kagak boski, kagak boleh.
Gitu aja kagak tahu.
Terus kenapa kok kagak Polski?
Lu pada kan pengantin baru ya.
Nah, kagak baik dua-duanya keluar dari rumah.
Warski apaan lagi, Tanski?
Kok kenapa lebih gaul dia?
Ini udah OTW.
Ini papi dipanggil Babah nih.
ke pak kopo
Ke Pak Komar dulu.
Rundingan tanggal resepsi.
Mami aja dah, ya.
Mami harus meeting sama WO.
Ntar ya, kalau urusan papi sama Babah Lim udah kelar.
Ke Pak Komar dulu.
Mami harus gercep.
Edah, apaan lagi sih?
Serius lu, Bar?
Seriusan, Yan, kagak tahu gue.
Terus dari mana mereka bisa tahu kalau kita penculiknya?
Nggak tahu. Mereka aja yang pintar-pintar.
Tuh, mulut itu pintar ngeles kayak petinju kau.
Biasanya Bagja yang les.
Di timur sana tidak ada bajai.
Jadi ini base camp kalian.
Makin ganteng aja, Pak.
Ngomong-ngomong, tahu dari mana, Pak, basecamp kita di sini?
Oh yaudah, duduk, Pak.
Ini kita lagi mikirin.
sampai jumpa lagi
Hmm.
Udah dibela-belain.
Dianya yang gak yakin.
Kurang apa coba kita sebagai teman?
Nggak ada kurangnya kok.
Ya, Acil itu lagi bingung aja semalam.
Makanya dia nggak bisa berpikir jernih.
Tapi kenapa Acil berubah pikiran ya?
Au ah gelap, Nus.
Yang jelas, sekarang Acil itu lebih percaya sama omongan orang lain ketimbang omongan kita.
Acil dengerin omongan kalian kok. Dia percaya sama kalian.
Ya, ya kalian tanya langsung aja sama Acil.
Iya juga sih, Acil itu bukan tipikal yang dengar perkataan orang.
Yaudah, saya pamit dulu ya.
Buru-buru amat. Tidak tahu.